Sejumlah aturan terkait pembatasan kegiatan masyarakat mulai dilonggarkan.
Namun nyatanya kasus pelanggaran protokol kesehatan justru semakin meningkat.
Mulai dari tempat hiburan malam yang harus ditutup karena tidak taati prokes.
Sejumlah pelanggaran saat acara pernikahan dan pertemuan yang dilakukan oknum pejabat daerah.
Hingga ribuan orang positif COVID-19 yang ternyata masih jalan-jalan ke mal.
Lalu mengapa ini bisa terjadi dan apa solusinya?
Akankah Indonesia akan kembali dihantui adanya gelombang ketiga penyebaran COVID-19?
Dan saat ini melalui sambungan Zoom sudah ada Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Halo, selamat malam Pak Alex.
Terima kasih Pak Alex.
Salam sehat juga Pak Alex.
Pak Alex, ini berdasarkan laporan yang diterima ini.
Bagaimana sebenarnya tingkat kesadaran masyarakat setelah adanya pelonggaran?
Dengan membuka sejumlah sektor kegiatan.
Apakah ini benar bahwa masyarakat ini mulai abai?
Jadi sebenarnya relaksasi pelonggaran.
Ini jangan didefinisikan sebagai kebebasan.
Karena kita masih dalam situasi pandemi.
Oleh karena itu, dalam situasi pandemi.
Di mana ada relaksasi, di mana ada PPKM levelisasinya sudah turun dari 4 ke 3.
Ataupun tiga kedua ini bukan berarti kita bebas ke mana-mana.
Semua harus melaksanakan 3M yang patuh.
Kemudian 3T juga harus tinggi.
Jadi Satgas Tracing, pelacakan kontak, mereka yang kontak erat,
Mereka yang bergejala ini harus terus dilacak.
Dan kemudian vaksinasi, oke, serbuan vaksinasi sudah dijalankan.
Ketiga resultase inilah sebenarnya pandemi itu bisa dikendalikan.
Nah, siapa yang monitoring, siapa yang mengawasi?
Itu adalah di posko PPKM desa dan kelurahan.
Sehingga posko PPKM desa dan kelurahan.
Melalui RT dan RW harus benar benar mengawasi.
Mengendalikan, memonitoring semua warga yang ada. Dan
Lihat di aplikasi Peduli Lindungi itu kan ada warna-warnanya tuh.
Ada warna hitam, ada yang merah, ada yang kuning.
Ini menjadi alat kendali kita untuk melihat bahwa.
Warga yang memang sudah lagi kontak.
Ataupun yang terinfeksi.
Ya, kita berharap dia supaya bisa mengisolasi diri.
Atau pergi ke isoter.
Jadi oleh karena itu memang pengendalian dan pengawasan ini.
Walaupun relaksasinya terjadi.
Misalnya mal dibuka, kemudian kedai-kedai ataupun warung.
Bisa sampai jam 9 malam.
Tapi pengendaliannya tidak bisa turun.
Jadi bagi mereka yang kontak erat.
Bagi mereka yang bergejala.
Mereka harus tidak boleh berkeliaran.
Dan kemudian tidak ada yang namanya lepas masker.
Semua kita harus mengaktifkan gerakan bermasker.
Di mana mana pun kita berada.
Jadi oleh karena itu, siapa yang bisa mengendalikan ini?
Tentu di tingkat
Desa dan di tingkat kelurahan adalah posko PPKM.
Jadi posko PPKM ini dipimpin oleh lurah.
Dipimpin oleh kepala desa.
Dia didampingi oleh Babinsa, Babin Kamtibmas.
Bersama RT dan RW.
Inilah yang harus menjaga.
Supaya mereka yang memang lagi terisolasi.
Ataupun mereka yang lagi dalam karantina.
Di RT dan di RW-nya.
Ataupun di isoter ini harus benar benar dijaga.
Jangan sampai mereka berkeliaran ke mal.
Akhirnya nanti terjadi.
Dan kemudian kita ketahui juga bahwa.
Di dalam negeri juga ada transmisi virus Delta.
Belum dinyatakan hilang.
Dan itu masih ada.
Dan kemudian angka kematian juga setiap hari masih ada dilaporkan.
Termasuk pertambahan kasus.
Dan hari ini juga DKI sudah meningkat.
Dan diikuti oleh Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Jadi ini merupakan sesuatu yang harus memang kita waspadai bersama.
Dan ini menjadi tanggung jawab kita bersama.
Oleh karena itu memang.
Di samping kesadaran masyarakat harus dibangun.
Tapi pengawasan dan pengendalian yang tegas dan ketat ini juga harus.
Kita jangan mengikuti negara lain.
Relaksasi 2 bulan, kemudian terjadi lonjakan baru lagi.
Dan kita jangan mengulangi kesalahan yang sama.
Baik, Pak, ini berbicara soal aplikasi Peduli Lindungi sendiri.
Sebenarnya seberapa besar efektivitasnya untuk bisa memantau
Dan juga menjadi pergerakan masyarakat yang sedang melakukan aktivitas di luar rumah.
Kalau tadi Bapak mengatakan bahwa ini dikembalikan lagi.
Dari tim ataupun dari tingkat daerah begitu.
Ataupun RT RW yang bisa mengawasinya.
Nah, seperti apa juga itu koordinasi antara tim Satgas pusat dengan daerah?
Sehingga bisa kita ketahui nih.
Sudah berapa banyak nih masyarakat yang sudah tidak menerapkan protokol kesehatan?
Dalam kehidupan sehari harinya?
Ya, jadi artinya fungsi Satgas di dalam rangka pengawasan.
Apakah dia melakukan 3M dan 3T itu.
Mulai dari tingkat desa, kelurahan, kabupaten, kota, dan provinsi ini masih terus berjalan.
Evaluasi terus menerus dilakukan.
Persoalannya juga harus ada respon dari masyarakat.
Masyarakat harus tetap jangan sampai kegembiraan, keluapan sukacita ini.
Berubah akhirnya menjadi kelalaian.
Dan aplikasi Peduli Lindungi itu sudah memberi informasi.
Warna hijau bahwa dia sudah fully vaccinated, sudah dua kali vaksin.
Dan kemudian laporan PCR-nya negatif, itu yang hijau.
Ini juga harus dijelaskan ke masyarakat supaya bisa dia buka itu aplikasi.
Kemudian yang kalau kuning berarti dia baru vaksin satu kali.
Dan kemudian dia bisa masuk ke tempat publik dan tempat kerja.
Tapi tetap menjadi catatan bahwa dia baru satu kali vaksin.
Nah, bagi yang merah ini adalah vaksin sama sekali belum.
Dan juga belum ada pelaporan pemeriksaan yang lainnya.
Nah, sementara yang hitam ini positif COVID.
Ataupun dia kontak erat, dia tidak boleh mencoba bermasuk.
Sehingga akhirnya kesadaran itu juga harus membuka aplikasi.
Dan kemudian mendalami aplikasi itu sendiri.
Nah, terus memang tidak semua masyarakat punya gadget.
Tidak semua masyarakat punya aplikasi Peduli Lindungi.
Oleh karena itu masyarakat juga harus bisa melihat secara konvensional.
Apakah dia bergejala atau tidak, apakah dia kontak erat atau tidak.
Sehingga di posko PPKM itu kontak tracing itu nggak boleh turun.
Sesuai dengan permintaan instruksi Mendagri 31.
Kontak tracing itu jalan terus.
Makanya kontak tracing Satgas COVID itu masih jalan terus di setiap desa.
Untuk melit semua yang lain.
Tapi tentu ini harus mendapat dukungan dari Pemda Kabupaten Kota.
Di samping kita memang mengejar coverage untuk vaksinasi.
Kontak tracing tidak bisa turun.
Karena dengan kontak tracing aja kita bisa tahu mengendalikan di tingkat kelurahan.
Di tingkat kecamatan maupun di tingkat kabupaten kota.
Jadi ini yang harus kita lihat.
Dan kemudian juga masyarakat, kalau dia memang merah,
Berarti dia tidak bisa masuk ke dalam area publik.
Dan kemudian apalagi hitam, dia harus memang masuk ke dalam isolasi.
Untuk diamatin selama 2 minggu.
Kalau perburukan masuk ke rumah sakit, kalau misalnya tidak.
Ya akan bisa kembali ke normal lagi.
Dan sekarang bagus di soter.
Karena isoman itu berpotensi untuk terjadi kluster keluarga.
Tapi kalau di isoter itu akan bisa terjadi pembatasan-pembatasan.
Sekaligus juga kita bisa menilai kalau ada perburukan atau tidak. Oke. Nah.
Pak Alex, ini saya menarik sekali dengan yang berwarna hitam, merah, dan lain sebagainya.
Itu tadi kalau menurut Bapak tadi menyatakan bahwa untuk yang di kategori hitam begitu.
Dia langsung harus melakukan isolasi.
Apakah itu benar benar terrealisasi begitu?
Atau justru mereka malah disuruh pulang?
Karena tentu tidak ada satgas khusus yang benar benar untuk memantau masyarakat.
Yang misalnya datang ke mal-mal, ke pusat perbelanjaan begitu.
Dan tiba-tiba mereka langsung saja disuruh pulang.
Apakah ada penanganan lebih lanjut yang bisa memastikan bahwa masyarakat tersebut
Atau warga tersebut yang memiliki kategori dalam hal ini berwarna hitam itu.
Bisa teramati begitu, bisa terkontrol.
Ke mana dia setelah berada dari mal tersebut?
Langsung pulang atau justru ke mana begitu, Pak?
Ya, jadi kalau misalnya dia hitam, berarti dia sudah melakukan pelanggaran.
Kalau dia pergi ke daerah publik. Itu yang nomor satu.
Terus yang kedua, kalau dia keluar rumah, dia harus pakai masker.
Kalaupun dia dikembalikan ke posko ataupun ke tempat dia isoter.
Itu juga harus pakai masker.
Jadi masker ini tidak boleh longgar.
Di mana pun dia, mau hitam, mau merah, mau kuning, mau hijau.
Dia punya aplikasi, dia harus pakai masker kalau keluar rumah.
Nah, khusus yang hitam.
Ini memang harus terjadi komunikasi dengan RT RW-nya.
Kedua, orang yang hitam itu kan berarti positif COVID.
Berarti PCR-nya positif.
PCR itu kan sudah terkoneksi antara nomor NIK nya.
Dan kemudian di mana dia berdomisili.
Dan kemudian ini bisa masuk.
Dan kemudian oleh karena itu ini juga akan muncul di dalam hasil pelacakan kontak.
Sehingga ini memang terkait.
Oleh karena itu tim pelacakan kontak itu kan juga tim yang menjangkau.
Dan kemudian tim juga yang melakukan merumahkan orang atau mengurung orang.
Sehingga tim pelacakan kontak itu nggak boleh turun memang.
Sehingga mereka yang murung orang yang kontak erat.
Mereka juga yang mengurung mereka yang positif.
Nah, kalau rumahnya tidak memadai, tidak sanggup untuk menampung itu.
Dan pemerintah sudah menyiapkan isoter tersebut.
Sehingga memang di sini ada tanggung jawab yang terus menerus.
Tidak boleh berhenti antara posko PPKM kelurahan.
Posko PPKM desa, dan Bapak RT RW serta tim pelacakan kontak.
Makanya tim pelacakan kontak itu nggak boleh sambilan.
Tim pelacakan kontak itu ya benar benar tugasnya untuk melakukan kontak tracing.
Siapa yang kontak erat, siapa yang bergejala, itu harus paham.
Kalau dia sambilan dia nggak bisa bedain itu.
Disangkanya kontak erat dengan orang yang bergejala bersama sama terus.
Nah, itu persoalannya.
Makanya Satgas COVID-19 nasional itu sudah melaksanakan kontak erat ini.
Sekitar November 2020.
Dan itu efektif berjalan sampai Maret.
Dan kemudian diaktifkan kembali lagi sejak bulan Juli kemarin.
Jadi oleh karena itu memang tim pelacakan kontak ini harus terus menerus.
Sampai nanti dinyatakan pandemi itu terkontrol, pandemi itu sudah dicabut.
Ataupun ada kebijakan pemerintah menyatakan bahwa semua sudah terkontrol.
Sepanjang ini masih rentan, pelacakan kontak harus terus menerus.
Kalau terus menerus berarti ada testing, ada tracing, dan ada isolasi.
Jadi jangan isolasinya dicabut.
Pelacakan kontaknya dikerjakan, percuma juga.
Jadi walaupun angkanya memang sekarang melandai,
Tapi yang namanya satu kasus saja positif atau dua kasus saja positif.
Ini berpotensi menularkan ke 8 orang yang lainnya.
Sehingga kita lihat kota Sydney hanya satu aja kasus yang positif.
Mereka bisa tutup itu satu distrik.
Jadi ini yang harus kita tiru sekarang.
Jadi tim pelacakan kontak itu harus benar benar yang profesional.
Yang sudah dilatih dan kemudian dilakukan monitoring evaluasi setiap minggu.
Dan dia bukan bekerja sambilan.
Tapi dia benar-benar well dedicated untuk melakukan contact tracing.
Sehingga mereka bisa mengobservasi apakah kontak erat itu berubah menjadi kasus yang positif atau tidak.
Kalau tidak, dia akan bisa dikembalikan ke masyarakat.
Jadi kontak erat yang ada di
kemudian mereka yang itu
Kemudian mereka yang hitam di mal itu pasti karena lepas kontrol dari tim pelacakan kontak di daerahnya masing-masing.
Oke, berarti ini intinya bahwa kita misalnya kita melakukan tes PCR begitu di rumah sakit.
Ataupun di tempat tertentu begitu, itu langsung terdetek ke aplikasi Peduli Lindungi.
Jadi bukan berarti aplikasi Peduli Lindungi itu hanya entah dari mana begitu informasi.
Apakah orang tersebut mengalami ataupun bisa terkena COVID-19 ataupun tidak.
Ternyata bisa terdeteksi dari hasil tes PCR yang kita lakukan di sejumlah tempat begitu ya Pak ya?
Ya, karena itu align dengan NIK, NIK align dengan aplikasi.
Dan kemudian ini akan berhubungan dengan silacaknya dari tim pelacakan.
Nah Pak, ini terkait dengan Presiden Joko Widodo sempat menyatakan bahwa Indonesia ini akan berubah dari masa yang pandemi ke endemi begitu.
Nah, ini sebenarnya.
Roadmapnya seperti apa agar ini kan kita pelonggaran sudah dilakukan ini oleh pemerintah untuk kegiatan-kegiatan sosial.
Nah, tentunya kita tidak berharap akan terjadinya adanya gelombang ketiga COVID-19.
Nah, sebenarnya roadmapnya yang dilakukan pemerintah ke depannya seperti apa?
Agar kejadian yang terjadi pada beberapa bulan yang lalu ini tidak terulang lagi.
Ya, jadi bahwa di dalam kita menghadapi masalah pandemi ini.
Ada tiga kegiatan yang harus kita lakukan.
Pertama itu adalah.
Respons itu adalah di rumah sakit.
Kemudian prevent dan detect itu adalah di sektor hulu.
Jadi oleh karena itu deteksi ini harus terus-menerus dilaksanakan.
Apakah itu testing epidemiologi ataupun testing screening.
Kemudian juga meningkatkan rasio kontak erat yang dilacak.
dan ini melibatkan seluruh kesehatan
Ini melibatkan seluruh.

dan ini melibatkan seluruh kesehatan
Kontak tracing yang ada di level paling bawah, yaitu di level kelurahan.
Dan di level desa supaya berjalan terus.
Kemudian juga di daerah pintu-pintu masuk kota-kota besar.
Tetap melaksanakan surveillance genomik.
Untuk melihat apakah ada perubahan varian baru, apakah ada varian lokal.
Atau variant of interest yang diumumkan oleh Badan Kesehatan Dunia.
Variant of concern sudah masuk ke Indonesia atau tidak.

Kemudian juga di dalam respons, yaitu di terapetik.
Maka rumah sakit tetap harus bisa mampu mengobati mereka yang sedang dan berat.
Dan kemudian harus bisa menyiapkan SDM yang sudah semua tervaksinasi.
Untuk bisa menghadapi kalau ada yang sakit.
Dan kemudian juga bagaimana isolasi terpusat juga harus tetap tersedia.
Sehingga kalau ini dirawat di rumah,
Ini berpotensi untuk meningkatkan kluster keluarga.
Jadi satu orang nanti akan menularkan lima orang, tujuh orang di keluarga tersebut.
Nanti akibatnya lonjakan lagi seperti bulan 7 kemarin.
Jadi mereka ini harus didorong ke sana.
Sehingga siapa yang bisa mendorong ini, siapa yang bisa melakukan detect ini,
Jawabannya adalah posko PPKM kelurahan, posko PPKM desa.
Ini yang harus diperkuat, ini yang harus dibina, ini yang harus didorong terus menerus.
supaya bisa melaksanakan

Melaksanakan patroli di desanya masing-masing.
Jadi melakukan berbagai deteksi dan melakukan berbagai surveillance.
Nah, di samping itu juga tentu imunitas seluruh masyarakat harus ditingkatkan.
Nah, tentu dalam hari ini vaksinasi.
Dalam program vaksinasi ini, kita sudah berterima kasih kepada pemerintah.
Bantu Pemda, pemerintah pusat, TNI, Polri sudah menjalankan semua. Tapi prinsipnya juga dalam vaksinasi, no one left behind.
Dan ini kenapa?
Karena pemerintah sudah mengeluarkan izinnya.
Baik untuk remaja, baik ibu hamil, baik dewasa, lansia, lansia.
Sekarang bagaimana mengajak mereka, merangkul mereka supaya dapat akses dan akselerasi.
Termasuk juga disability.
Jangan disamakan comorbid dengan disability.
Jadi disability itu sebenarnya tetap divaksinasi, tapi aksesnya yang dibuat.
Jadi comorbid suatu hal yang lain lagi.
Jadi vaksinasi juga harus bisa memikirkan bagaimana sentra-sentra ini dekat ke lansia.
Sentra ini dekat juga ke mereka yang disability.
Sehingga mereka percepatan ini juga bisa berjalan dengan baik.
Kita sudah melakukan apresiasi yang luar biasa bahwa.
Di pemerintahan kita ini sudah bisa melakukan vaksinasi di mana saja.
Baik di luar Jawa.
Tapi tentu ada sasaran sasaran masyarakat, jangan sampai ada yang tertinggal.
Ini tentu bagaimana kita jemput bola.
Disability, di mana ini ada pintu tersendiri, akses tersendiri.
Termasuk juga kelompok kelompok masyarakat yang ada di pedalaman.
Bagaimana kita bisa menjangkaunya.
Karena treatment untuk melakukan vaksinasi mereka orang yang di pegunungan.
Nggak sama dengan orang yang di pinggir pantai.
Di daerah nelayan.
Demikian juga tidak sama juga di daerah industri. Sama-sama.
Ini harus bisa ada intervensi yang khusus.
Tentunya itu kita menggunakan berbagai perangkat lokal yang ada di daerah masing masing.
Semoga kita sama-sama bisa menjaga protokol kesehatan.
Tidak hanya perangkat desa ataupun kota dan lain sebagainya.
Tetapi kita sebagai masyarakat dari tingkat terendah bisa ikut bersama sama mendukung.
Apa yang diinginkan.
Agar pandemi ini bisa kita atasi bersama sama.
Terima kasih Pak Alex sudah berbincang dengan kami malam ini.
Semoga kita semuanya sehat.